Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan kewajiban sertifikat halal bagi produk yang beredar di Indonesia mulai hari ini bakal menambah beban operasional perusahaan.
Menurut JK, dengan pemberlakuan kewajiban tersebut dunia usaha perlu mengeluarkan dana untuk mengurus sertifikasi halal.
Kami kutip dari cnnindonesia.com, JK menekankan bahwa sertifikasi produk halal sejatinya bisa memberi manfaat lebih bagi industri dan pelaku usaha.
Pasalnya, sertifikasi ini bisa memberikan kepastian bagi konsumen sehingga diharapkan bisa menambah kepercayaan masyarakat akan suatu produk.
Di sisi lain, sertifikasi halal membuat industri tidak perlu dua kali merogoh kocek dalam rangka perolehan label halal.
Sebab sertifikasi halal seharusnya sudah menyangkut uji kesehatan dari Badan Pengawas Obat dan Makanan.